Dia platform yang sedang ngetren.
Yang tengah mendulang sukses di seluruh dunia.
Menurut laporan firma riset aplikasi App Annie,
Jumlah download aplikasi Clubhouse 8,1 juta pada 16 Februari 2022.
Sejak peluncurannya Maret 2020 lalu.
Apa ya yang mereka lakukan di dalam platform media sosial tersebut?
Sebagai makhluk sosial, ngobrol merupakan aktivitas utama yang ada di keseharian kita.
Seiring berkembangnya zaman dan teknologi,
Ngobrol tidak lagi sekedar menjadi percakapan dua arah.
Namun berkembang dari masa ke masa.
Mulai dari radio.
Meski mengalami pasang surut,
Sepanjang perkembangannya, radio tidak pernah ditinggalkan.
Yang awalnya dikira ancaman bagi industri radio,
Namun ternyata bisa berjalan selaras.
Sampai tibalah kita di era media sosial seperti Clubhouse.
Yang menjadi platform bebas untuk siapa.

Cepat masyarakat masa kini yang tidak ingin ketinggalan informasi membuat platform-platform audio ini kembali.

Sepertinya era keemasan audio.
Akan kembali ke lintasan dan menjadi primadona.
Hal senada disampaikan para penyiar radio.
Yang menjadikan era keterbukaan ini sebagai kesempatan untuk unjuk eksistensi.
Namun ketika semua orang bisa siaran di platform terbuka,
Apakah ini menjadi ancaman tersendiri ya untuk profesi mereka?
Untuk.
Bisa dibilang untuk karir gue yang kurang lebih udah mau.
Tahunan, 10 tahunan, mungkin buat orang lain.
Sekitar 9 tahunan tuh belum terlalu lama gitu ya. Tapi
Untuk gue bisa stabil ada di posisi ini.
Gitu ya. Gue sih nggak takut gitu. Maksudnya.
Nggak takut dalam artian gue harus tetap bisa improve juga.
Supaya bisa mengimbangi yang sekarang.
Lagi zamannya tuh kayak gimana gitu. Jadi.
Kalau dari posisi gue sendiri, buat gue.
Gue masih aman-aman aja karena untuk secara skill.
Mereka-mereka yang baru yang bisa jadi penyiar juga, mereka belum ngerasain.
Bener-bener siaran kayak gue.
Gue merasa nggak ada disrupsi ini malah kayaknya bagus buat gue.
Gue jadi mendengarkan banyak opini dari banyak tempat gitu.
Dengan misalnya gue juga punya podcast.
Makna Talks gitu dengan market A.
Sedangkan gue di Hard Rock.
Gue punya pendengar market B gitu misalnya.
Jadi disrupsi itu pada akhirnya menjadi sebuah.
Apa ya, tempat baru untuk kita menginformasikan hal baru.
Kemunculan podcast sebagai platform baru di awal 2000.
Booming ketika salah seorang VJ terkenal.
Amerika Serikat, Adam Curry merilis podcast.
Pertamanya berjudul Daily Source Code.
yang berisi kegiatannya sehari-hari.
Di Indonesia, podcast mulai ramai digunakan.
Sejak beberapa tahun terakhir.
Dan berhasil melahirkan nama-nama besar diiringi kesuksesannya.
Kelebihan podcast bisa didengarkan kapan saja.
Tanpa perlu khawatir ketinggalan informasi.
Seperti ketika mendengarkan radio.
Audio tuh yang selalu aku sukai adalah karena dia tuh.
Selalu berperan theater of mind-nya gitu.
Jadi bagaimana orang punya imajinasi masing-masing.
Terhadap apa yang disampaikan hanya.
Melalui audio gitu, karena akhirnya membuat orang berpikir juga.
Punya imajinasi yang menarik dan beda-beda.
Itu kan seru ya, misalnya ada orang yang menggambarkan warna hijau gitu.
Pandangan orang-orang terhadap warna hijau tuh juga beda-beda di kepalanya.
Dan itu bikin jadi seru gitu. Jadi kita jadi berpikir gitu.
Dan nggak disuguhin gitu aja gitu. Jadi kayak emang ada rangsangan tertentu.
Untuk kita semakin berkreasi lah gitu.
Hampir semuanya satu.
Suara bahwa masa depan audio sudah di depan mata.
Lalu apa yang bisa kita lakukan untuk ada di dalam ekosistemnya?
Pengamat media sekaligus dosen kreatif digital multimedia.
Terdapat anomali audio on demand seperti podcast dan platform sejenis.
Bisa dilihat dari shifting aktivitas pendengarnya yang membuat audio.
Menjadi background mereka yang sedang beraktivitas.

Biar tidak sampai salah kaprah dengan perkembangan di era audio.
Ada beberapa hal yang patut dicermati.
Ketika Clubhouse di-treat sebagai tempat media cuman ngalor ngidul,
Tapi ketika orang mau consistently untuk mengisinya adalah dengan format yang bagus.
Dengan apa? Nah, itu agak kewalahan tuh.
Saya ngeliat itu. Tapi kan kalau YouTube kan beda kan.
YouTube dia udah ngebuat yang bagus, toh ketika bagus dia menjadi viral.
Monetizing-nya gitu ya. Tapi di Clubhouse itu kan hanya sangat cair kan.
Bukan yang enggak loh, bukan yang enggak ya, Dom ya. Saya
Yakin tetap aja bakalan ada suatu player yang bakal itu.
Untuk itunya.
Semuanya harus bisa dilihat sebagai peluang.
Ketika kita mulai menyadari bahwa audio adalah hal penting.
Era kebangkitan audio sudah terbuka.
Untuk bisa menjadi salah satu di dalamnya.
Kita harus lebih bijak mengamati dan memilih konten yang akan disampaikan ke telinga publik.
Kreativitas tetap menjadi yang utama untuk memikat telinga pendengar.
Selamat datang di era audio sosial.